Serbu diskon hanya di Motion Pay. Mau ngomong apa? Boleh nggak di
Kalau kamu duluan aja ya yang ngomong. Gak apa-apa.
Mau ngomong apa di? Saya harus ngomong apa nih ya? Masa iya sih?
Membuka hati saya. Kan malu.
Seneng banget ya?
Kamu kenapa nggak ke kantor, Sa?
Bukannya seharusnya sekarang kamu udah di kantor ya?
Ya kan saya ikut meeting sekarang.
Meeting ini hanya untuk Pak Nino dan saya.
Bu Elsa seharusnya ada di kantor sekarang.
Minta tolong sama Riza atau Randy deh.
Untuk cari tahu Elsa ada di mana.
Kalau mama sama papa yang.
Gak usah repot-repot ya.
Papa dan mama aja yang cari tahu.
Kamu kan kemarin juga udah bantuin.
Papa dan mama.
Nggak ngerepotin sih, Pak.
Lagian untuk cari Elsa kan saya nggak perlu turun langsung.
Ada Riza, ada Randy juga.
Yang penting informasinya valid.
Nanti saya kasih tahu ke papa.
Ya terserah kamu.
Masih mau di sini atau mau pulang?
Sama Askara ya.
Masih mau di sini?
Pulang dulu ya. Iya.
Kan aku udah gede.
Walaupun sudah besar.
Sus, tenang aja.
Kan tiap hari aku juga naik mobil. Iya. Yaudah kita masuk yuk.
Sampai kaget. Ah, kalau boleh saya tahu, emang besok ada apaan, Pak? Kayaknya ada sesuatu yang bucin.
Kalian jangan ganggu Mirna ya. Enggak, Pak, enggak. Saya kan sama Uya cuma nanya, bukan begitu ya?
Lu sih pakai nanya, tawan bukannya lagi imut. Nggak mood.
Oh, capek banget sih.
Sa, lo jadi kapan mau ngomong sama Al atau Tante Rosa soal gue yang mau jadi BA produk mereka?
Sabar ya. Gue belum sempet ngomong. Soalnya gue juga lagi pusing sama kerjaan gue di
Kantor. Sabar ya. Terus tadi lo ngapain nemuin Reni?
Lo pakai bilang kalau gue yang suruh lo gantiin pemotretan gue.
Lo sengaja ya bajak handphone gue?
Berarti ember ya orangnya.
Bukan Randy yang ember, tapi lo yang ngaku-ngaku.
Sebenarnya sih tujuan gue tuh baik ya buat lo ya, Sienna.
Ya daripada lo di blacklist karena lo nggak bisa datang ke pemotretan, kenapa nggak gue aja yang gantiin lo?
Ya harusnya lo berterima kasih sih sama gue.
Karena kan gue udah berbaik hati sama lo. Lo yang paling bisa ya ngeles ya. Seneng nggak? Seneng nggak dijemput sama papa? Mau apa? Diganti? Oke, bentar.
Dan ibu yang sempurna untuk anak-anak yang dihadirkan. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mama. Hey. Jangan langsung peluk ya, Mama habis dari luar. Mama dari mana sama Papa? Habis dari rumah Oma Opa sayang. Kok aku nggak diajak? Iya, tadi Mama udah coba.
Jelasin ke Rena, tapi katanya Rena mau ngomong sendiri sama kalian. Ya udah.
Boleh nggak di kalau.
Kamu duluan aja ya yang ngomong.
Memulai membuka hati saya.
Sebenarnya sih aku pengen nanya sama kamu di.
Ada hubungan apa kamu sama Felis?
Selain rekan kerja.
Saya harus jelasin ya ke Bella.
Kalau antara saya sama Felis itu.
Gak ada hubungan apa apa.
Ya hanya rekan kerja aja.
Mas, kenapa mau tidur di sini?
Daripada kamu tidur di sana.
Mendingan tidur di sini, Mas.
Maksudnya AC nggak terlalu dingin.
Mencoba.
Kan baik, Mas.
Mungkin aja kamu bisa mengingat sesuatu.
Masa gak mungkin nolak aku nih kalau aku udah minta kayak gini.
Dipikirin cuma makan aja.

Sampai jumpa.